Pura II mencatat sudah lebih dari 20.000 warga negara Indonesia repatriasi yang kembali ke tanah air melalui Bandara Soekarno-Hatta. Sesuai aturan dalam Surat Edaran Menteri Kesehatan tahun 2020 tentang protokol kesehatan penanganan kepulangan WNI dan kedatangan WNA dari luar negeri. WNI yang baru tiba di bandara harus menjalani serangkaian pemeriksaan kesehatan, mulai dari cek suhu tubuh, saturasi oksigen, hingga tes COVID, baik rapid test maupun melalui metode PCR. Meski hasil rapid test non-reaktif, mereka tidak bisa langsung pulang atau melanjutkan perjalanan ke kampung halaman karena harus terlebih dahulu menjalani karantina di tempat yang sudah disediakan. Salah satunya di Wisma Atlet Pademangan, Jakarta Utara, yang berjarak 5 km dari Rumah Sakit Darurat COVID-19 di Wisma Atlet Kemayoran. Hal ini dikeluhkan Hanif Basalama, salah seorang pekerja repatriasi dari Arab Saudi saat wawancara melalui Skype 21 Mei. Setelah hasilnya keluar, rapid testnya alhamdulillah negatif punya saya, habis itu baru lanjut ke imigrasi. Nah, dari imigrasi itu kita masuk stempel biasa imigrasi. Nah, cuman kendalanya di imigrasi ini kemarin alasannya ditahan paspornya sama imigrasi. Imigrasi bilang alasannya, nggak bilang, dia bilang hanya menyampaikan nanti setelah pengambilan bagasi nanti dibalikan, dikasihkan kembali. Oh ya udah oke, saya merasa tidak ada masalah di situ. Nah, setelah ambil barang segala macam, saya menunggu lama di bagian dekat conveyor itu. Kok nggak datang-datang, saya bilang si paspornya. Itu ada petugas TNI yang standby di ujung jalan sebelum keluar ke custom. Saya tanya akhirnya ke situ, saya bilang ini pengambilan paspornya di sini apa nanti dibagikan. Akhirnya diarahkan langsung sama petugas ke bis untuk ke Wisma Atlet. Nah, di situ saya bingung kok katanya mau paspor mau dibalikin, ternyata malah saya diarahkan ke Wisma Atlet. Karena katanya harus karantina dulu, minimal mungkin 3 harian katanya seperti itu. Tapi di situ saya masih kekeh, kenapa kok nggak langsung ngomong dari pihak imigrasi kalau emang mau ada arahan ke sana tanpa harus saya ngerasa dibohongin gitu sama pihak imigrasi. Panglima Kodam Jaya Mayor Jenderal TNI Eko Margiyono di BNPB pada 23 Mei menyatakan,
Repatriasi wajib dilakukan.
Di Jabodetabek, pemerintah menyiapkan
Wisma Atlet Pademangan dan Asrama Haji Pondok Gede.
Sebagai tempat karantina sementara.
Sampai dengan tanggal 23 jam 8 pagi.
Total seluruhnya yang dikarantina adalah 3.705 orang.
Dari 3.705 orang itu,
Ada 671 yang hasil PCR-nya terkonfirmasi positif.
Dan saat ini.
Ke seluruh 671 orang ini sudah dirawat di Rumah Sakit Darurat Wisma Atlet.
Sedangkan yang lain sedang menunggu.
Proses menunggu pemeriksaan untuk PCR-nya.
Antara 2 dan maksimal 3 hari.
Beberapa waktu lalu Presiden Joko Widodo menyatakan
Bahwa sampai bulan Juni
Nanti Indonesia akan kedatangan sebanyak 34.000 WNI repatriasi.
Tentu itu bukan jumlah yang sedikit.
Maka dari itu, mekanisme yang jelas dan prosedur yang ketat.
Jangan sampai karena tidak ketatnya aturan,
Seperti tidak terlaksananya prinsip social distancing.
Yang terekam di Wisma Atlet Pademangan beberapa hari lalu.
Justru menjadikan adanya klaster baru.
Penularan COVID-19 di Wisma Karantina.
Mahardika Utama, Kurnia Yuniarwan, Jakarta.